Banyuwangi tak hanya terkenal dengan destinasi wisatanya.
Kota Gandrung di ujung timur Pulau Jawa ini juga menyimpan beragam kuliner yang wajib dicoba.
Salah satunya sego tempong.
Sajian super pedas ini sangat mudah ditemukan di hampir setiap sudut kota.
Saya ajak Anda ke warung Sego Tempong Bona di Kelurahan Kertosari.
Warung ini mulai buka pukul 9 pagi.
Biasanya pelanggan ketagihan dengan sensasi sambal yang super pedas.
Menu andalannya adalah telur dadar crispy.
Makin nikmat disantap dengan nasi hangat dan sambal.
Yang membuat sambal di Bokna khas adalah penggunaan tomat ranti.
Tomat ini dipilih karena lebih banyak kandungan air dibanding tomat biasa.
Dalam sehari, warung Bona bisa menyajikan 13 kg cabai dan 25 kg ranti.
Selain Bona, ada juga warung sego tempong yang tak kalah favorit.
Warung Mbok Wah yang berada di Kelurahan Bakungan, Kecamatan Glagah.
Di sini mereka tidak menggunakan tomat ranti karena dianggap sulit.
Proses penyajiannya pun berbeda.
Setelah mengambil nasi beserta sayur rebus, barulah dibubuhi sambal hingga meresap ke dalam nasi.
Peneliti budaya Banyuwangi mengatakan sego tempong merupakan salah satu kuliner khas Banyuwangi.
Bahan yang membuatnya khas adalah tomat ranti.
Kalau misalnya orang sepintas melihat, oh isinya cuman kayak gitu gitu, itu.
Memang gampang ditiru, tapi kan bahan, terutama bahan pembuatan sambalnya yang sangat khas itu kan namanya ranti.
Jadi ranti itu sayuran semacam tomat gitu, tetapi yang bentuknya tidak, bentuk permukaannya tidak beraturan dan kandungan airnya lebih banyak daripada tomat.
Rasanya juga lebih kecut. Sego.
Berasal dari bahasa Using yang berarti nasi, sementara tempong berarti ditampar.
Kuliner super pedas ini bisa membuat siapa saja yang menikmatinya bercucuran keringat dan membuat wajah menjadi merah.
Serasa seperti orang yang ditampar.
Seporsi sego tempong bisa dinikmati seharga Rp10.000.
Sudah komplit dengan berbagai lauk serta sayur mayur.
Tapi ingat, tetap terapkan protokol kesehatan saat berwisata kuliner di Banyuwangi ya.